Oh, ini teh pasti Mimin, calon istrinya Ucuy.
Jadi Kang Kusoy udah punya rencana acara apa, Kang, buat Ramadan nanti?
Ada beberapa, Bu Dokter.
Kalau boleh tahu rencananya apa aja, Kang?
Setelah ba'da subuh dan ba'da zuhur akan ada tadarusan.
Assalamualaikum, Mang Idan.
Mau beli sugar buat anaknya ya?
Besok kamu ke warungnya Koswara.
Semua sugarnya saya borong.
Iya, Mang Idan, saya besok ke warung Koswara.
Kalau gitu saya permisi ya.
Kang Barnas? Kum? Aduh. Kok tidak masuk ke dalam?
Kum. Kalau di daerah sini.
Di mana ya ada hotel mewah?
Yang ada air hangatnya.
Kalau di Ciraos ini.
Tidak ada, Kang.
Saya tidak bisa tidur di tempat biasa.
Kalau di Bogor ada, Kang.
Hotel bagus banyak di sana.
Atuh kum di Bogor mah.
Kalau ke Bogor mah.
Saya takut ketiduran di taksi, Kum.
Ngantuk pisan ini mah.
Ngantuk betul saya, Kum.
Kalau Akang mau.
Tidur di rumah saya.
Tapi tidak ada AC-nya.
Tidak ada AC juga nggak apa-apa, Kum.
Tapi saya tidak enak sama kamu.
Tidak apa, Kang.
Saya malah senang.
Pep, assalamualaikum Pep.
Kamu teh beneran Mimin?
Insya Allah habis Lebaran kita nikah, Cek.
Datang ya, Cek.
Oh, ini teh pasti Mimin.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati cuy. Iya, Kang.
Pantes saja Ceu Ngkom cemburuan, lagi hamil.
Ya Mimin manis, kita maklumin aja ya. Ya Kang Encuy. Ya udah ayo atuh. Takut.
Makin malam sampai rumahnya.
Lagi sih Mimin sama Ucuy.
Ice? Di engkom?
Kamu teh udah gede sekarang. Ayo tuh masuk, masuk. Turun nuhun atuh. Ya Allah, kamu teh.
Kamu beneran mau kerja di warung?
Kerja di warung teh capek, Ce. Mana kalau ada pembeli harus buru-buru dilayani.
Ici teh boleh minta minum gak?
Ica aus atuh.
Gitu.

Ambilin dulunya. Eh, Bibi, biar Ica aja tuh yang ngambil.
Maaf nih, kalau boleh Ica juga minta makan ya.
Jadi Kang Kusoy udah punya rencana acara apa, Kang, buat Ramadan nanti?
Ada beberapa, Bu Dokter.
Kalau boleh tahu rencananya apa aja, Kang?
Setelah ba'da subuh.
Dan ba'da zuhur akan ada tadarusan.
Kemudian kita akan mengadakan buka puasa bersama.
Menjelang sholat Isya akan diisi dengan tausiah dan sholat raweh.
Cukup padat juga kang acaranya.
Gimana menurut Bu Yola, Bu?
Kalau untuk anak-anak, apa ada acara khusus, Kang Kusoy?
Setiap minggu pagi saya akan memberikan sirah nabawiyah.
Kisah tentang para nabi dan rasul untuk anak-anak.
Saya rasa itu cukup, Bu Dokter.
Tadi teh siapa?
Cuk.
Lagi makan di dapur.
Oh, bagus atuh kalau dia teh udah dateng.
Jadi besok bisa mulai kerja.
Kang Atep udah nitipin anaknya ke sini.
Gak apa-apa tuh, Neng.
Kan Ice ke sini teh buat kerja.
Kerja juga kan harus digaji, Akang.
Pengeluaran kita mah jadi double.
Belum lagi harus bikinin dia kamar buat dia tidur.
Kalau kayak gini kapan Neng beli kulkasnya?
Ya sabar atuh, Neng.
Rezeki mah udah ada yang ngatur.
Nanti akan beliin kulkas kalau udah ada rezekinya.
Akang mah nanti-nanti terus.
Rezeki mah ada terus.
Tapi emang akangnya aja gak mau beliin Neng kulkas.
Akum udah nyampe.
Kos, buruan Kos. Belanjaan kita banyak harus bolak-balik.
Sebagian sudah saya pesan sama Mang Apip.
Ya sudah, kita berangkat sekarang ya.
Yang di Ciumbuleuit ya kan?
Di sana mah lebih komplit kan?
Iya, katanya lebih murah.